Jangan-jangan orang itu adalah Kamandaka. Bagus. Kamu sekarang.
Sekarang sudah menguasai ilmu kanuragan yang kuajarkan padamu. Ingat muridku.
Apabila kecapi itu sampai rusak.
Belalang berbalik menyerangmu.
Ingat muridku, itu pantangannya.
Jika hamba dinyatakan bersalah,
Hamba minta dia juga harus ikut di penjara, Raden.
Hamba sudah bertaubat.
Sebenarnya hamba sudah lama mencari keberadaan keponakan hambaku ini.
Hanya di hadapan Raden Paman bicara seperti itu.
Masalah ini jangan sampai dibawa ke Pajajaran, Raden.
Kita itu dilarang untuk mengambil harta anak yatim, Paman.
Bahkan dijelaskan dalam surat An-Nisa ayat 10.
Yang artinya, siapa orang yang menelan harta anak yatim secara zolim.
Maka dia seperti menelan api-api di perutnya.
Dan juga dia akan dimaksudkan ke dalam neraka yang apinya menyala.
Maka dari itu.
Hamba akan kembalikan tanah milik keponakan hamba ini.
Aku kira itu adil, Paman, dan sepadan.
Dan juga, Nyai jangan menyimpan dendam kepadaku.
Karena itu bisa merugikan diri Nyai sendiri.
Terima kasih atas semua kebijaksanaan Raden.
Hamba menerima keputusan Raden.
Aku.
Terima kasih, Nyai.
Selamat jalan, Raden. Hati-hati.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, ya Raden.
Bukannya kita tadi lagi melawan musuh, Raden?
Hah, tadi tuh yang ngelawan musuh guru sendirian.
Nah, kalian tuh aki-aki malah tidur.
Dasar nini nini sama apaan?
Kamu juga tidur di sana.
Insya Allah semuanya baik-baik saja.
Ayo, kalau begitu kita lanjutkan perjalanan kita.
Supaya kita bisa bertemu dengan Ibunda Ratu.
Raden teh kesakitan.
Guru tidak apa-apa.
Aku baik-baik saja.
aku baik baik saja
ayo kita lanjutkan perjalanan kita
Aku harus menemukan lencana itu kembali.
Aku benar-benar penasaran.
Siapa orang itu sebenarnya?
Ilmunya yang sangat tinggi, sehingga dia sanggup mengalahkan kedua penyusup itu.
Sementara aku tidak sanggup.
sementara aku tidak sanggup
Jika dia memang orang baik, kenapa dia menutup wajahnya? Dan jika memang dia orang jahat, kenapa
Dia mau menolongku. Aku sangat yakin rencana yang aku temukan pasti jatuh di sini. Satu.
Satu-satunya kemungkinan lencana itu jatuh adalah di saat ibu udah pingsan di sini.
Tapi jika memang lencana itu jatuh di sini, kemungkinan besar lencana itu pasti sudah.
Diambil oleh orang lain. Sayang sekali.
Mohon ampun Nimas. Apakah Nimas mencari sesuatu? Benar, Kamandaka. Berdirilah.
Aku seperti mengenal mata itu. Tapi di mana?
Jangan-jangan orang itu adalah Kamandaka.
Mohon ampun Nimas, kalau saya bertindak tidak sopan. Tidak apa-apa, Kamandaka.
Bisakah kamu tunjukkan rencana keprajuritanmu kepadaku?
Simpan lencana ini dengan baik-baik. Jangan biarkan lencana ini jatuh dari.
Disalahgunakan oleh orang yang tidak benar.
Baik nih Mas.
Kalau begitu saya permisi. Iya.
Aku sangat yakin dia adalah orang yang sama, Kamandaka.
Adalah orang yang telah menolongku. Dia seorang pendekar mumpuni. Tapi, kenapa dia
Menyamar menjadi prajurit. Aku harus menyelidikinya.
Ulak tuh jaeman.
Aku ingin minum di sana.
Boleh, Raden, silakan.
Ada apa kalian di sini?
Kami sedang kehabisan perbekalan. Kami ingin mencari sumber air. Di mana sumber air?
Euis.
eis berikan airnya ke kamu semua
Air minum kita.
Tapi kan, Nek,
Persediaan air kita tinggal sedikit, Nek.
Tidak apa-apa.
Mereka lebih memerlukan air itu.
Sini Raden itunya.
Terima kasih banyak.
Kalian singgah saja di rumah kami.
Tidak jauh dari sini.
Kebetulan ada makanan sedikit.
Sampai jumpa.